siapa anak itu
Kasian ya, masih muda tapi rapuh.
Dia tidak bisa membedakan mana laki-laki yang sudah mapan dan mana kakek-kakek.
Boy, kamu belakangan ini sering dipanggil Bebe.
Sering nggak masuk, sering telat masuk.
Malah di kelas suka tidur pula.
Bapak tidak suka perangai kamu belakangan ini.
Dan Bapak juga nggak tahu harus bagaimana supaya kamu tidak badung lagi.
Bukannya yang penting nilai saya nggak turun, Pak.
Sekali lagi kamu berulah dan melanggar peraturan sekolah.
Kamu akan dikeluarkan.
Sudah, keluar dari ruangan saya.
bukannya kamu sudah berubah
bukannya kamu sudah berubah
bukannya kamu sudah berubah
bukannya kamu sudah berubah
bukannya kamu sudah berubah
Oke.
Cukup.
bukannya kamu sudah berubah
Oh.
bukannya kamu sudah berubah
Bohong. Minum dulu deh. Enggak.
bukannya kamu sudah berubah
Mulu dari tadi.
Ini apaan sih?
Ini kan yang kamu kasih waktu itu.
Iya. Tuh banyak tuh ada.
Menunjukkan dunia kecil.
Kira-kira karena papi mau nyiapin sesuatu buat kamu, apa pun yang kamu mau, papi beli.
Oh, jadi selama ini kamu ngilang karena ngurusin kakek kamu?
Sekarang kamu lagi nemenin kakek kamu jalan-jalan ya?
Adriana, aku tuh ingat waktu kecil tuh kamu tuh suka banget nemenin kakek kamu jalan-jalan kan?
Dan sekarang kamu udah gede, masih harus ditemenin juga kayak kamu.
Ya udah kalau gitu aku nggak mau ganggu ya.
Aku pergi dulu.
Kasian ya, masih muda tapi rapuh.
Dia tidak bisa membedakan mana laki-laki yang sudah mapan dan mana kakek-kakek.
Gua rasa sih Adriana matanya udah rusak.
Allah, Kal, Kal.
Ini buktinya aja dia mau sama orang yang udah tuir.
Berarti kan matanya udah rabun ya kan?
Ih, emang kita udah maco keles dari dulu.
Anjay lo.
Untung gue punya sahabat kayak lo berdua, tau gak?
Bikin gue ketawa terus dan gue gak kepikiran soal Adriana.
Emang udah tugas kita, bro.
Kebanyakan ngelamun.
Udah. Enggak, udah ngajak ribut dia, Boy. Kal, kal, eh.
udah gak usah
nggak udah ngajak ribut ya boy
Aku
Lo jangan ngebenci orang kaya cuma karena lo gak kaya. Nggak ada.
Jangan banget gue benci sama lu.